Nekat beroperasi di 4 hari jelang Lebaran, puluhan truk yang melintas di jalur transnasional Mojokerto, Jawa Timur.
Ditilang Satlantas Polres Mojokerto.
Selain melanggar aturan terkait waktu beroperasi, petugas menemukan banyak kendaraan yang tidak dilengkapi surat resmi.
Satlantas Polres Mojokerto, Jawa Timur, Rabu sore menggelar razia truk angkutan barang yang melintas di Jalan Raya Trowulan, Mojokerto.
Meski telah dilarang, beberapa truk angkutan barang masih tetap beroperasi.
Selain melanggar peraturan Dirjen Perhubungan Darat, truk yang ditindak juga karena tidak dilengkapi surat-surat resmi.
Dalam razia ini petugas menilang lebih dari 20 truk angkutan barang.
Petugas mengimbau kepada para sopir truk yang telah ditilang untuk tidak lagi beroperasi setelah mengirimkan barang sampai tujuan.
Beberapa kendaraan yang masih beroperasi. Kemudian kita cek ada beberapa yang memang masih diperbolehkan, antara lain yang mengangkut makanan ternak, kemudian BBM, BBG, kemudian sembako masih diperbolehkan. Sembako,
Tapi tadi kita cek untuk pengemudian sendiri ternyata masih ada beberapa yang dikemudikan oleh kernetnya.
Jadi terpaksa kita melakukan penindakan penegakan hukum secara.
Razia serupa akan terus digelar oleh petugas sebagai antisipasi kemacetan.